Indonesia, rapid test diprioritaskan kepada tiga golongan utama.
Yang pertama, memiliki riwayat kontak dengan pasien dalam pengawasan.
Dan yang kedua, memiliki riwayat kontak dengan pasien yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Dan yang ketiga, orang dalam pemantauan atau ODP.
Umumnya, tes ini dilakukan berdasarkan antibodi manusia.
Dengan menggunakan pengambilan darah sebagai sampelnya.
Karena ketika sampel darah masuk,
Imunoglobulin G dan imunoglobulin M akan bereaksi.
Namun hasil tes ini tidak bisa menjadi acuan.
Jika seseorang yang punya riwayat kontak tersebut.
Di bawah masa inkubasi atau di bawah 14 hari.
Hasil dari tes ini hanya menunjukkan dua hasil.
Yakni positif dan negatif.
Namun, menurut Wakil Kepala Bidang Penelitian Fundamental Lembaga Biologi Molekuler Eijkman Herawati Sudoyo,
Diagnosa kondisi positif dari rapid test ini bisa diinterpretasikan positif COVID-19.
Atau terinfeksi virus lainnya.
Sehingga tes ini tidak bisa dilakukan sembarangan.
Memang mungkin pernah terpapar oleh virus corona, COVID, penyebab COVID-19.
Tapi bisa juga dia bereaksi silang dengan virus-virus lain sehingga positif.
Nah, seperti kasus seperti ini, di mana mungkin kita tidak yakin.
Kita harus lanjutkan dengan tes molekuler.
Sama halnya jika seseorang didapati negatif berdasarkan hasil tes ini,
Bukan berarti orang tersebut kebal akan virus corona.
Dengan pemaknaan hasil tes yang berpotensi multitafsir,
Maka seseorang yang dinyatakan positif dari tes ini.
Dianjurkan untuk tetap melakukan pemeriksaan tes swab di rumah sakit.
Proses tes yang cepat dan murah menjadi pertimbangan pemilihan penggunaan tes ini.
Namun, masih disarankan untuk dilengkapi dengan tes molekuler.
Agar keakuratannya bisa teruji.
Dengan adanya
Batasan dan prioritas golongan untuk mengikuti rapid test ini.
Maka seseorang tetap dihimbau untuk tetap dalam rumah.
Baik untuk bekerja atau belajar.
Dan menjaga imunitas tubuh.
Noras Pasya, Fikri Adin, Jakarta.